Sesuai dengan pembagian waktu, Bali yang berada di zona waktu Indonesia Tengah atau WITA.
Dijadwalkan akan melaksanakan sholat Id Idul Adha lebih cepat dari yang kita berada di ibu kota dan daerah barat lainnya.
Ya, lantas bagaimanakah persiapan ataupun jalannya sholat Id di Pulau Dewata pagi ini?
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata di lapangan Bajra Sandi, Denpasar.
Nyoman, seperti apa persiapan jelang sholat Id Idul Adha 1440 Hijriah dari tempat Anda berada saat ini?
Iya, Fani dan Heranov, memang saya berada di lapangan Niti Mandala Renon Denpasar yang lebih dikenal dengan lapangan Bajra Sandi.
Yang saat ini memang menjadi salah satu lokasi dilaksanakannya sholat Idul Adha 1440 Hijriah.
Dan di sini memang lapangan ini akan menampung, artinya jumlah yang bisa ditampung.
Sekitar 8.000.
Hingga 10.000 umat yang mereka datang tidak hanya dari Denpasar Selatan, namun dari Denpasar Utara juga daerah-daerah yang terdekat dengan lapangan ini.
Dan nanti sekitar pukul 7 akan dilaksanakan sholat yang akan diimami oleh Muhammad Sobri.
Kemudian akan setelah sholat juga akan dilakukan khotbah oleh Masrur Makmur yang akan membawakan tema empat hikmah berkurban.
Dan saat ini memang belum dimulai, artinya masih dalam tahap persiapan dan umat memang sejak pukul 6 pagi sudah mulai mendatangi lapangan ini.
Dan karena hari ini merupakan hari Minggu yang biasanya lapangan Niti Mandala Renon ini digunakan untuk kegiatan berolahraga.
Artinya di seputaran jalan-jalan ini biasanya ditutup untuk Car Free Day.
Namun saat ini juga dibuka sebagian, artinya memberi kesempatan pada umat Islam untuk melaksanakan sholat di lapangan ini.
Yang memang setiap tahun digelar di lapangan Niti Mandala Renon Denpasar ini.
Memang kalau kita lihat umat yang datang setidaknya ada 10 titik di Denpasar.
Lokasi-lokasi yang akan dijadikan tempat sholat Idul Adha.
Di antaranya di lapangan ini, kemudian juga ada di lapangan Niti Praja yang ada di Lumintang.
Kemudian di lapangan Pegok, di daerah Sesetan.
Termasuk juga di Denpasar Barat, yakni lapangan Kapten Sujana.
Termasuk juga beberapa masjid besar yang juga digunakan.
Seperti misalnya masjid yang ada di Polda.
Kemudian juga Masjid Nur yang ada di Sanglah.
Kemudian ada juga beberapa tempat yang memang seperti lapangan sekolah yang juga dijadikan tempat-tempat sholat seperti tahun-tahun sebelumnya.
Fani dan Heranov.
Ya, Nyoman, bisa dijelaskan mungkin berapa jumlah kurban yang akan disembelih dan bagaimana jumlahnya jika dibandingkan pada tahun lalu ya?
Dan Fani, memang secara data memang belum terdata secara resmi untuk Pulau Bali berapa hewan kurban yang sudah diserahkan umat muslim.
Termasuk juga umat-umat lain yang berpartisipasi.
Karena kalau kita lihat misalnya di salah satu kalau tahun lalu misalnya ratusan sapi, kemudian ratusan ekor kambing maupun domba juga disembelih.
Saat ini kemungkinan akan berkisar seperti itu.
Artinya kalau data yang saya dapat misalnya di salah satu masjid yang ada di Sanglah.
Misalnya di Masjid Nur, kemarin terdata ada 12 ekor kambing saja yang disumbangkan.
Kemudian juga ada 4 ekor sapi.
Kalau kita lihat ini adalah terjadi penurunan kalau dibandingkan dengan tahun sebelumnya yang mencapai 34 ekor kambing dan 6 ekor sapi.
Namun di beberapa lokasi memang ada peningkatan.
Artinya tidak hanya di masjid, kemudian ada juga di musola.
Seperti misalnya di musola yang ada di Panjer justru terjadi peningkatan.
Ada 70 ekor kambing, kemudian ada 15 ekor sapi.
Yang disumbangkan oleh umat untuk dijadikan hewan kurban.
Yang menarik Heranov dan Fani, tidak hanya hewan-hewan kurban ini kemudian dibagikan kepada umat ataupun mereka yang membutuhkan dari umat Muslim.
Namun juga tetangga-tetangga di sekitaran tempat penyembelihan hewan kurban.
Yang juga dibagikan kepada misalnya tetangga yang beragama Hindu.
Tentunya dengan daging kurban yang layak mereka makan.
Artinya tidak memakan sapi, misalnya mereka akan diberikan kambing.
Dan yang lebih menarik
Heranov dan Pani, di Bali, di salah satu desa di Padang Sambian,
Bahkan hewan kurban tidak hanya disumbangkan oleh umat muslim.
Namun juga ada salah satu keluarga Puri yang ada di Denpasar.
Juga menyumbangkan setiap tahun secara rutin menyumbangkan satu ekor hewan kurban.
Yang juga disembelih di masjid tersebut kemudian akan dibagikan kepada umat-umat yang lainnya.
Jadi toleransi tidak hanya menyumbangkan atau menerima.
Hewan kurban dari umat muslim, namun juga ada keluarga yang menyumbangkan hewan kurban.
Untuk dibagikan kepada umat-umat yang memerlukan.
Heranov dan Fani.
Ya, baik, terima kasih.
Inyorman Surya Wiryadinata yang melaporkan langsung situasi sholat Idul Fitri dari Bali.